Kasus pembunuhan sadis yang menimpa seorang perempuan di Garut akhirnya terungkap.
Pelaku tak lain adalah suami korban yang nekat membunuh karena masalah rumah tangga.
Di Sukabumi, belasan anggota geng motor diamankan polisi setelah menganiaya seorang warga.
Berikut Kilas Kriminal selengkapnya.
Nani Yulianti, warga Margawati Garut yang mayatnya ditemukan terkubur di belakang rumahnya.
Selasa siang dikebumikan di pemakaman umum setempat.
Misteri kematian korban akhirnya terungkap.
Pelaku tak lain adalah suaminya sendiri, Adi Hartono, yang ditangkap di Yogyakarta.
Setelah melarikan diri selama 10 hari.
Menurut Kapolres Garut AKBP Budi Satria Wiguna,
Motif pelaku menghabisi nyawa istrinya dilatar belakangi percekcokan.
Antara suami istri yang berujung penganiayaan.
Polisi turut mengamankan anak tiri pelaku yang diduga turut andil menghabisi nyawa korban.
Sejauh ini pelaku dikenal memiliki perangai buruk dan kerap menganiaya korban.
Belasan anggota geng motor di Sukabumi diamankan.
Aparat Polsek Caringin karena melakukan penganiayaan terhadap seorang warga.
Di Kampung Caringin Kulon, Desa Talaga, Kecamatan Caringin, Kabupaten Sukabumi.
Empat orang ditetapkan sebagai tersangka.
Sementara 10 orang lainnya masih menjalani pemeriksaan kepolisian.
Sebuah batu dan bambu yang digunakan para pelaku untuk menganiaya korban.
Diamankan sebagai barang bukti.
Polisi sangat menyayangkan karena sebagian anggota geng motor.
Masih berusia belasan tahun dan masih duduk di bangku sekolah.
Firmansyah Ramadhani alias Dodeng.
Dan Ade Triana alias Kolai.
Dua dari enam orang pelaku penodongan dan pengeroyokan.
Terhadap sopir mobil box di Karawang.
Dibekuk petugas kepolisian sektor Karawang Kota.
Salah seorang pelaku terpaksa dilumpuhkan dengan timah panas.
Karena berusaha melawan saat akan ditangkap petugas.
Sementara 4 orang pelaku lainnya masih dalam pengejaran petugas.
Sebelumnya pelaku melakukan penodongan terhadap korban.
Yang merupakan sopir mobil box.
Lantaran korban tidak mau memberikan uang dan handphone.
Kemudian korban dikeroyok oleh enam pelaku.
Sehingga korban mengalami luka parah.
Dan sempat mengalami kritis. Tim Liputan Transmedia.